Curah hujan dengan intensitas sedang lebat ini disampaikan oleh Kepala BMKG Dwikorita Karnawati dalam jumpa pers yang digelar secara daring Sabtu malam.
Analisis dinamika atmosfer terkini menunjukkan adanya sirkulasi siklonik yang membentuk pola belokan dan perlambatan kecepatan angin yang dapat meningkatkan pertumbuhan awan hujan.
Selain itu, efek fenomena La Nina yang diperkirakan berlangsung hingga akhir tahun secara signifikan masih akan menambah uap air di Indonesia.
Awan-awan hujan dari arah Samudra Hindia melintasi wilayah Kepulauan Indonesia menuju ke Samudra Pasifik, ya. Ini saat ini sedang berlangsung.
Sehingga hampir apa ya, hampir merata di berbagai wilayah Indonesia, terutama diawali dari Indonesia bagian barat, nanti berangsur bergerak ke Indonesia bagian tengah dan akhirnya Indonesia bagian timur.
Dan akhirnya akan menjadi merata silih berganti.
Potensi curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang dapat disertai dengan kilat atau petir dan angin kencang akan berlangsung dari tanggal 9 sampai 15 Oktober mendatang untuk sebagian besar wilayah Indonesia.
Wilayah Indonesia yang berpotensi turun hujan sedang hingga lebat diharap waspada kemungkinan cuaca ekstrim.
Seperti ini. Jadi ada beberapa wilayah ya Bapak Ibu sekalian. Ini dari segi siaga. Kemudian kalau kita lihat dari segi apa potensi curah hujan, ini kita kelihatan seperti ini. Jadi curah hujan yang berwarna merah, ya merah agak ini kuning dikit lah, tapi biasanya yang merah.
Itu adalah kategori hujan ekstrim ya, mulai dari yang merah itu udah hujan lebat, sangat lebat, nanti ekstrim, inilah yang perlu diwaspadai. Dan ini 3 hari ini cukup masif.
Musim penghujan sendiri di wilayah Indonesia sudah mulai terjadi pada bulan September meski tidak serempak. Puncaknya diperkirakan
Akan berlangsung pada bulan Desember dan Januari mendatang.
Arya Ditotama, Indra Hadi, Jakarta.
Sore tadi wilayah Banten diguncang gempa dengan magnitudo 5,5. Selain itu, cuaca ekstrim di masa peralihan musim diprediksi masih akan terjadi di Indonesia.
Dampak cuaca ekstrim bahkan sudah menimbulkan bencana serta korban di beberapa kota.
Apa yang sedang terjadi di Indonesia akan kita tanyakan langsung kepada Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Dwi Korita Karnawati. Selamat malam, Bu Dwi Korita.
Selamat malam Mbak Zaza. Assalamualaikum warahmatullahi.
Ibu, gempa yang terjadi pada tadi sore di Banten terasa di kota mana saja, Bu?
Ya, jadi gempa yang tadi terjadi di Banten ini sebetulnya merupakan gempa.
Yang pusat gempanya berada pada di dalam lempeng Indo-Australia pada kedalaman 47 km.
Nah, artinya dampaknya ini ground motionnya akan penyebarannya akan menjadi cukup luas.
Antara lain juga dirasakan terutama di wilayah Banten dan sekitarnya.
Di sebagian di wilayah Jabodetabek, sebagian juga di Selat Sunda. Demikian.
Kemudian selain di wilayah Banten dan sekitarnya yang tadi Ibu sudah sempat utarakan.
Gempa tadi pagi juga terjadi di wilayah Maluku Utara.
Bagaimana karakteristik di wilayah Maluku Utara ini?
Apakah penyebarannya juga cukup luas seperti yang terjadi di Banten pada sore tadi?
Baik, jadi memang saat ini.
Berbagai kejadian gempa di berbagai wilayah itu memang terjadi, ada gejala peningkatan event-event kejadian gempa bumi.
Namun karakteristiknya tidak sama, artinya beragam.
Ada yang pusat gempanya berada pada lempeng yang menumbuk.
Misalnya kalau yang di Banten Indo Australia.
Ada juga pusat gempanya.
Ada di antara bidang pergeseran lempeng.
Dan ada juga yang berada di dalam lempeng yang tertumbuh.
Jadi memang kami mohon masih tetap perlu diwaspadai.
Tapi tidak perlu panik.
Kejadian-kejadian gempa memang eventnya, kejadian frekuensinya cenderung semakin meningkat.
Tapi kami tetap terus memonitor.
Dan yang penting juga perlu adanya kesiapsiagaan.
Kewaspadaan dengan cara mempersiapkan diri apa yang harus dilakukan apabila gempa itu terjadi.
Dan juga sebelum kejadian apa yang harus kita lakukan.
Perbedaan karakteristiknya ada di Banten dan yang di Maluku seperti apa, Bu?
Kalau yang di Banten ini terutama masih apa tadi saya katakan.
Merupakan gempa yang berada pada lempeng di Indo-Australia.
Nah, kalau yang di Maluku ini jenis mekanismenya akibat sesar lokal demikian.
Dan kalau yang di Banten ini terutama di sini dikatakan memperhatikan lokasi epicenter dan kedalaman hiposenternya.
Gempa bumi yang terjadi merupakan jenis gempa bumi dangkal.
Akibat adanya aktivitas subduksi lempeng.
Hasil analisis mekanisme sumber mewujudkan bahwa gempa bumi memiliki mekanisme oblik turun atau normal diagonal.
Baik, kemudian Bu, tadi sempat disampaikan mengenai adanya peningkatan kejadian gempa bumi.
Mungkin bisa dielaborasi atau dijelaskan lebih lanjut terkait hal ini, Bu.
Jadi sebetulnya ada tren global berdasarkan data yang dirilis dari pusat riset yang ada di UK.
Di sana telah memprediksi adanya peningkatan aktivitas tektonik kegempaan beberapa tahun terakhir.
Dan hasil prediksi tersebut nampaknya sesuai dengan beberapa kejadian gempa yang terjadi secara global.
Demikian pula halnya.
Terjadi.
Di wilayah Indonesia.
Di wilayah Indonesia ini kami mencatat di tahun 2000.
Dikala sistem monitoring kita masih tetap sama.
Tidak ada peningkatan jumlah alat-alat deteksi.
Terjadi lompatan kejadian gempa dari rata-rata per tahun itu 5.000 sampai 6.000 kali.
Di tahun 2017 meningkat menjadi
Menjadi 7.000 kali, 2018 meningkat menjadi 11.900 kali.

Nah, lalu 2020 ada sedikit penurunan tapi tetap rata-rata masih 8.000 kali.
Dan ini antara lain adanya periode ulang gempa bumi yang memang terjadi dengan bahasa mudahnya jatuh temponya itu berada pada
Tahun-tahun sekarang ini.
Antara lain itu penyebabnya, dan juga memang di wilayah Indonesia ini dikontrol oleh tumbukan tiga lempeng tektonik.
Tidak sebagaimana di negara-negara lain.
Umumnya itu hanya dua lempeng tektonik.
Di Indonesia ini terutama lempeng Indo-Australia, lempeng Eurasia, kemudian juga lempeng Pasifik.
Bahkan ada juga lempeng Filipina yang kebetulan aktivitas pergerakannya memang ada tren peningkatan. Demikian.
Itu artinya bahwa wilayah Indonesia ini lebih rawan terkena gempa, terjadi gempa ya Bu.
Dan dampak apa yang harus diwaspadai?
Perambatan gelombang gempa ini tentunya.

Selain itu, apabila gempa ini berpusat di dasar laut dan pergerakannya merupakan pergerakan vertikal.
Dengan kekuatan yang cukup, misalnya magnitudonya mencapai 7 atau bahkan lebih.
Itu dapat mengakibatkan tsunami.
Selain itu, gempa meskipun tidak mengalami pergerakan vertikal,
Tetapi terjadi di dasar laut dan dapat mengakibatkan longsor dasar laut.
Itu pun dapat memicu terjadinya tsunami.
Jadi dampak lanjut dari gempa selain tsunami.
Baik secara akibat longsor laut ataupun akibat gempa itu sendiri.
Dapat juga mengakibatkan likuifaksi seperti yang terjadi di Tobo Balaroa di Palu.
Dan juga dapat menimbulkan longsor di darat juga.
Antara lain itu, Mbak.
Baik, Bu Korita, apakah gempa peningkatan intensitas atau aktivitas gempa ini
Ada kaitannya dengan perubahan cuaca maupun cuaca ekstrim yang sedang terjadi.
Baik di Indonesia maupun di global, Bu?
Kalau di global.
Memang terjadi atau secara global terjadi perubahan iklim global.
Yang dapat memicu cuaca ekstrim.
Tetapi fenomena perubahan iklim dan cuaca itu dikontrol oleh interaksi.
Antara fenomena atmosfer dan oceanografi atau atmosfer dan lautan.
Kalau gempa bumi ini lebih dipicu oleh pergerakan kulit bumi.
Gaya endogen atau gaya yang berasal dari dalam bumi.
Jadi itu dua fenomena yang berbeda.
Baik, dua fenomena yang Meskipun
Dua-duanya terjadi secara global juga.
Dua fenomena yang berbeda, perubahan iklim cuaca ekstrim dengan gempa.
Namun pertanyaannya lanjutan adalah beberapa hari terakhir, beberapa minggu terakhir ini.
Kita dilanda cuaca yang cukup ekstrim.

Yang sedang dihadapi Indonesia?
Apa karena memang hanya masa peralihan ataupun sebenarnya ada faktor-faktor lain yang juga mendukung?
Saat ini sesuai hasil prediksi BMKG di bulan Agustus lalu.
Memang di bulan-bulan ini kita sudah masuki Oktober ya.
Sebenarnya sudah dimulai sejak bulan September.
Itu sudah wilayah Indonesia sebagian sudah memasuki.
jadi memang saat ini sedang pada fase ya

Jadi memang saat ini sedang pada fase.
Perpalihan di sebagian wilayah Indonesia antara musim kemarau ke musim hujan.
Yang sering ditandai dengan fenomena hujan lebat dan juga angin kencang atau puting beliung.
Namun, selain itu, saat ini juga masih terdeteksi terjadinya lanina dengan intensitas lemah.
Yaitu fenomena yang dipengaruhi dengan adanya aliran massa udara basah dari Samudra Pasifik.
Akibat suhu muka air laut di Indonesia ini lebih hangat daripada suhu muka air laut di Samudra Pasifik bagian tengah barat.
Selain itu juga ada fenomena Indian Ocean Dipole yang memberikan kontribusi terhadap melimpahnya uap air.
Pembentukan awan-awan konvektif di wilayah Indonesia, terutama Indonesia bagian barat dan tengah.
Terjadi pula fenomena sirkulasi siklonik yang mengakibatkan peningkatan awan-awan hujan dengan kecepatan angin yang tinggi.
Dan aktifnya Madden-Julian Oscillation atau pergerakan awan-awan hujan dari Samudra Hindia melintasi Kepulauan Indonesia menuju Samudra Pasifik.
Serta kondisi atmosfer pada skala lokal yang labil di beberapa daerah yang mampu mendukung potensi pertumbuhan awan hujan.
Jadi sangat kompleks.
Ada cukup banyak fenomena yang terjadi secara bersamaan. Demikian.
Baik, ada beberapa faktor yang kemudian berpengaruh terhadap cuaca yang terjadi saat ini.
Bagaimana dengan tren curah hujan, Bu, selama masa peralihan hingga nanti masa awal musim hujan, Bu?
Ini kami memperkirakan bahwa saat ini masih awal.
Dari musim hujan. Jadi tren peningkatan curah hujan masih pada fase dini.
Dan tren ini akan makin meningkat.
Di sebagian besar wilayah Indonesia, puncak curah hujan bulanan itu diprediksi terjadi di bulan Desember.
Di sebagian wilayah lainnya ada juga di bulan Januari.
Meskipun di bulan November mulai ada.
Ada beberapa wilayah yang memasuki puncak musim hujan.
Jadi kami tetap memohon waspada, yang terjadi saat ini belum puncaknya.
Puncaknya masih sekitar November, Desember, Januari.
Jadi intensitas hujan ini akan semakin meningkat hingga nanti puncaknya di sekitar bulan November, demikian ya Bu. Demikian.
Ya. Betul sekali. November, Desember, Januari.
Apakah ini terjadi hanya di beberapa wilayah di Indonesia ataupun di seluruh wilayah Indonesia ini terjadi tren curah hujan yang sama, Bu?
Yang saya katakan Desember Januari itu sebagian besar dari wilayah Indonesia.
Nah, sisanya ada yang sudah mencapai puncak di bulan November.
Ini yang paling dekat sepekan ke depan itu hampir di seluruh provinsi.
Mulai dari Aceh, Sumatera Utara, Riau, Kepulauan Riau, Bangka Belitung, Jambi, Bengkulu.
Sumatera Selatan, Lampung, Banten masih, DKI Jakarta masih.
Jawa Barat, Jawa Tengah, DIY, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara, bahkan Kalimantan.
hampir ya di seluruh provinsi, juga di Sulawesi, yaitu Sulawesi Utara, Gorontalo,
Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Tenggara.
Dan juga di Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, dan Papua.
Namun untuk 3 hari ke depan yang perlu diwaspadai.
Jadi 3 hari ke depan itu adalah sebagian wilayah Aceh.
Sebagian wilayah Banten, sebagian DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Kalimantan Barat, dan
Kalimantan Tengah. Demikian.
Jadi untuk satu pekan ke depan ini hampir seluruh wilayah Indonesia.
Itu artinya beberapa saat ke depan setelah satu minggu ini.
Akan ada wilayah-wilayah yang tren curah hujannya justru menurun ya.
Karena tadi Bu Dwi Korita menyatakan bahwa hanya sekitar 50% nanti di bulan November.
Desember dan Januari. Benar demikian, Bu?
Iya, jadi tidak serempak. Jadi kalau misalnya kami katakan Aceh ya.
Aceh itu dalam satu provinsi, puncak musim hujannya itu tidak harus dalam bulan yang sama.
Karena begitu kompleksitas topografi dan kondisi atmosfer di Indonesia.
Jadi secara tegas itu memang tidak mudah menyampaikannya.
Jadi di Aceh puncaknya misalnya Desember itu hanya Aceh bagian tertentu.
Tapi November adalah Aceh bagian yang lain. Demikian juga di provinsi yang lain.
Oleh karena itu, lebih akuratnya kami menyampaikan informasi ini di dalam website.
Di situ ada petanya. Jadi sama-sama Pulau Madura misalnya.
Nah, itu puncaknya itu yang bagian mana dari Pulau Madura itu akan berbeda.
Misalnya bagian timur akan berbeda dengan bagian barat.
Karena fenomena curah hujan ini tidak mengikuti fenomena batas administrasi.
Makanya tidak pernah pas.
Tapi mengikuti fenomena pertumbuhan awan-awan hujan yang tidak mengenal batas administrasi.
Sehingga lebih tepatnya mohon dibuka di laman BMKG.
Di situ akan terlihat tanya bagaimana tren ini, peningkatan curah hujan ini. Demikian.
Kemudian Bu, potensi bencana hidrometeorologi apa saja yang kemungkinan akan terjadi?

Apa yang harus dilakukan baik oleh pemerintah dan juga masyarakat?
Potensi bencana hidrometeorologi saat ini yang mungkin terjadi adalah bencana hidrometeorologi basah.
Yaitu antara lain banjir, banjir bandang, kemudian juga longsor, dan juga gelombang tinggi.
Nah, ini perlu diwaspadai.
Kemudian kami berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Sejak sebelum musim hujan ya, sejak bulan Agustus ya.
Karena BMKG ini ada di seluruh provinsi dan di beberapa kabupaten.
Sehingga BMKG di daerah langsung berkomunikasi, berkoordinasi.
Bahkan turun ke lapangan bersama dengan aparat pemerintah daerah.
Ataupun dengan pimpinan daerah untuk melakukan kesiapan-kesiapan.
Bagaimana mengantisipasi turunnya hujan apabila kondisinya ekstrim.
Jadi dengan pemerintah daerah memang itu langkah utama dan juga dengan PUPR.
Karena PUPR juga harus mengatur waduk-waduk, bendung, pintu-pintu air, saluran irigasi ya.
Dan juga dengan Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Ataupun juga dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Baik, terima kasih Ibu Dwi Korita Karnawati.
Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Telah bergabung bersama kami pada malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.